Selasa siang DPR menggelar rapat paripurna, sedianya rapat diagendakan jam 10 waktu Indonesia Barat.
DPR menggelar rapat paripurna Selasa siang, salah satu agendanya adalah pengajuan calon kepala BIN yang baru, Komjen Pol Budi Gunawan.
Fit and proper test akan dilaksanakan pada Rabu besok.
Anggota DPR dari PDIP TB Hasanuddin membantah jika pencalonan Budi Gunawan adalah deal antara Presiden Jokowi dengan Ketum PDIP Megawati.
TB Hasanuddin melihat Komjen BG adalah sosok yang kapabel untuk mengemban jabatan itu.
Dan jika tidak ada halangan, uji kepatutan dan juga kelayakan terhadap Budi Gunawan akan digelar Komisi 1 DPR Rabu besok.
Wakil Ketua Komisi 1 DPR Asril Hamzah Tanjung menilai jalan Budi Gunawan tidak akan menemui kendala berarti karena pengalaman yang dimiliki Wakil Kapolri tersebut.
Surat dari Presiden, berarti Ketua DPR membahas itu.
Dan itu akan kita laksanakan, diberikan kepada Komisi 1 untuk fit and proper test. Ya.
Budi Gunawan, dia seorang perwira tinggi Polri, ya, apalagi Wakapolri.
Dan pengalaman track record yang memang cukup bagus.
Ya, saya rasa tidak ada masalah, tergantung besok hasil fit and proper testnya.
Memang beliau kan Polri.
Memang kita tidak usah.
Dikotomi antara TNI dengan Polri ya.
Karena hakikatnya strategi kebijakan itu sama.
Mungkin ada perbedaan teknis, itulah yang nanti kita minta menyesuaikan.
Presiden Joko Widodo mengajukan nama Komisaris Jenderal Budi Gunawan untuk menggantikan Letnan Jenderal Purnawirawan Sutiyoso sebagai Kepala Badan Intelijen Negara.
Meskipun lembaga telik sandi tersebut lekat dengan unsur tentara,
Masuknya Budi Gunawan ini.
Dinilai tidak akan menimbulkan gejolak dan juga penolakan.
Presiden Joko Widodo mengajukan nama Komisaris Jenderal Polisi Budi Gunawan untuk menggantikan Letnan Jenderal Purnawirawan Sutiyoso sebagai Kepala BIN.
Seperti dikutip dari laman cnnindonesia.com.
Surat pencalonan Budi Gunawan diantar oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno ke DPR pada Jumat pagi.
Wakil Presiden Yusuf Kala menilai pergantian tersebut.
Tidak memiliki alasan yang khusus.
Selain itu, pemerintah mempertimbangkan penempatan lain yang disesuaikan dengan kapasitas dan juga usia Sutiyoso.
Sutioso sendiri yang diklaim berhasil membawa kembali buronan BLBI Samadikun Hartono ke Indonesia.
Baru satu tahun lebih menjabat sebagai kepala lembaga telik sandi ini.
Pejabat BIN itu kan memang tidak punya batas waktu.
Ada yang panjang, ada yang pendek.
Memang tidak ada aturannya.
Semua dipertimbangkan itu, tapi juga menyangkut tentang usia, menyangkut apa.
Tentu kalau aktif secara langsung tentu melampaui.
Tapi tentu pemerintah akan, presiden akan mempertimbangkan untuk yang sesuai dengan beliau. Kan.
Banyak yang berspekulasi, langkah Presiden Jokowi mengangkat Budi Gunawan adalah bentuk kompensasi.
karena presiden tidak menanggung
Presiden tidak mengangkat mantan ajudan Presiden Megawati Soekarno Putri itu menjadi Kapolri.
Selama ini Megawati Soekarno Putri dan PDI Perjuangan memang menjadi pihak yang paling lantang mengusung Budi Gunawan sebagai Kapolri.
Namun dalam dua kali kesempatan pergantian Kapolri, Presiden Jokowi memilih orang lain.
Wacana ini menimbulkan keraguan sebagian kalangan mengenai kemampuan perwira tinggi kepolisian memimpin lembaga intelijen.
Yang sepanjang sejarahnya sangat lekat dengan unsur tentara.
Mantan Kapolri Jenderal Sutanto adalah perwira polisi pertama yang menjadi kepala BIN.
Di era pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Namun Sutanto tidak sampai 3 tahun mengemban jabatan ini dan diganti oleh seorang jenderal TNI Angkatan Darat.
Menurut analis politik Universitas Indonesia Boni Hargens,
Penunjukan Budi Gunawan tidak akan menimbulkan gejolak penolakan dari kelompok tentara di tubuh BIN.
Artinya ancamannya bukan tentara.
Soal kemampuan manajemen politik.
Tentara sendiri menurut saya sangat akomodatif.
Ketika ada kompromi, ketika di situ ada dialog, ketika di situ ada saling pengertian, semua akan aman.
Dan hal yang sama terjadi dengan polisi.
Makanya saya bilang pergantian kepala BIN pun tidak akan melahirkan turbulensi yang serius.
Karena kalaupun sipil yang menjadi kepala BIN, polisi yang menjadi kepala BIN.
Saya kira jatah dari tentara juga tidak akan dikurangi.
Badan Intelijen Negara adalah lembaga yang memiliki peran.
Strategis di republik ini.
Kepemimpinan lembaga yang memasuk segala informasi rahasia untuk kepentingan negara itu.
Seyogianya dipercayakan kepada seseorang yang profesional, mampu, dan berpengalaman di bidang intelijen.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.